Ini hak saya bicara, cukup.
Anda tidak terima urusan Anda.
Karena Anda yang menarik saya kemari.
Pernyataan di depan sidang dicap orang nggak baik.
Anda ini yang mempidanakan kita.
Beginilah ketegangan yang terjadi di Pengadilan Negeri Jakarta Timur Rabu kemarin.
Dengan lantang, Rizieq Shihab selaku terdakwa menuding saksi Bima Arya.
Telah melakukan kebohongan dalam laporannya ke polisi.
Terkait tes usap palsu Rumah Sakit Umi Bogor.
Sekaligus sebagai Kepala Satgas COVID-19.
Di pengadilan yang mulia ini telah melakukan kebohongan di atas kebohongan.
Rizik juga menuding jaksa penuntut umum telah melakukan kriminalisasi pasien.
Rumah sakit, dan tenaga kesehatan.
Ia mengklaim kasusnya ini penuh dengan politisasi.
Cukup, jaksa penuntut umum. Ini hak saya bicara. Cukup.
Anda tidak terima urusan Anda.
Karena Anda yang menarik saya kemari.
Kenyataan di depan sidang dicap orang nggak baik. Udah.
Anda ini yang mempidanakan kita, itu pasien dipidanakan.
Anda ini melakukan kriminalisasi pasien, kriminalisasi dokter. Proses hukum aja.
Kriminalisasi rumah sakit, Anda yang mempidanakan.
Jadi saya berhak untuk membela diri karena saya yang akan penjara.
Tudingan pimpinan FPI itu langsung ditanggapi oleh Bima Arya.
Yang juga merupakan Ketua Satgas COVID-19 Kota Bogor.
Majelis Hakim yang mulia, saya di awal sudah disumpah.
Insya Allah apa yang saya sampaikan sesuai dengan fakta.
Tidak ada tekanan, paksaan, motif politik atau apa pun.
Sebatas menjalankan kewajiban saya sebagai Ketua Satgas.
Protokol kesehatan melindungi keluarga saya yang saya cintai.
Yang kedua, apabila Habib menyampaikan saya berbohong.
Itu silahkan, itu haknya Habib.
Tapi saya punya bukti-bukti melalui video yang bisa saya sampaikan.
Tentang kesepakatan apa yang kita.
Sepakati di hari Jumat malam.
Sebelumnya, pada penghujung November 2020.
Satgas Penanganan COVID-19 Kota Bogor.
Melaporkan Rizik Sihab dan juga manajemen Rumah Sakit Umi.
Karena dinilai tidak kooperatif dan transparan dalam memberikan keterangan.
Soal pelaksanaan tes usap Rizik.
Yang dilakukan Mercy secara diam-diam di rumah sakit itu.
Hal inilah yang dituding sebagai bentuk kebohongan oleh Rizik.
Silaturahmi langsung ke Umi.
Saya minta pihak UMI.
Untuk koordinatif bekerja sama.
Kemudian juga dijelaskan ya.
Saya sampaikan kepada Dr. Andi Tatat.
Dok, hati-hati, ini sensitif.
Tidak boleh salah melangkah.
Semua sudah saya ingatkan dari awal.
Nah, kemudian ketika dilakukan langkah hukum.
Itu atas kesepakatan Satgas.
Dan agar semua jelas jadi pembelajaran bagi semua.
Kalau memang semua sudah sesuai dengan aturan.
Kan nggak masalah gitu.
Kan nggak masalah.
Yang penting ada kejelasan proses di situ.
Sidang di PN Jakarta Timur Rabu kemarin.
Beragendakan pemeriksaan saksi untuk perkara nomor 223, 224, dan 225.
Terkait kasus pelanggaran kekarantinaan kesehatan.
Dan tes usap palsu Rumah Sakit Umi Bogor.
Dalam kasus ini, Bareskrim Polri menetapkan 3 orang tersangka.
Dirut Rumah Sakit Umi Andi Tatat.
Dan Muhammad Hanif Alatas, menantu Rizik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.